Dewan Pimpinan Pusat Banteng Muda Indonesia atau BMI.
Menggelar acara peringatan HUT ke-23.
Dengan tasyakuran serentak di seluruh Indonesia.
Dalam kegiatan ini dibagikan 23.000 takjil.
Serta santunan dan bakti sosial di sejumlah daerah.
Bertempat di kantor DPP Banteng Muda Indonesia.
Di kawasan Tebet, Jakarta Selatan.
Pada Rabu sore 29 Maret.
Digelar acara tasyakuran peringatan HUT.
Ke-23 Banteng Muda Indonesia.
Ketua Umum BMI Muhammad Herviano Widyatama.
Menjelaskan ada sejumlah rangkaian acara.
Dalam kegiatan ini.
Mulai dari pemberian santunan kepada anak yatim.
Penghargaan Pemuda Inspiratif Penggerak UMKM.
Berkreasi bersama kelompok disabilitas.
Hingga membuka akses tenda makanan berbuka puasa.
Kami.
Pengurus pusat bersama juga rekan-rekan.
Serentak Dewan Pengurus Daerah Provinsi.
Dan juga DPC di seluruh Indonesia.
Banteng Muda Indonesia.
Berbagi santunan maupun.
Kepada anak yatim dan juga kepada.
Kawan-kawan muda yang punya usaha UMKM maupun mikro.
Dan untuk awal-awal diawali dengan
Kami DPP dan DPD DPC.
Membagi 23.000 takjil maupun makanan.
Untuk masyarakat-masyarakat yang membutuhkan.
Dan insya Allah akan terus berlanjut.
Herviano menambahkan Indonesia harus bergerak bersama.
Untuk meningkatkan ekonomi.
Ia menyatakan BMI siap membantu para pemuda.
Kurang beruntung untuk meningkatkan taraf hidupnya.
Dengan berbagai program yang telah digagas.
Sementara itu, Hamka Haq.
Perwakilan DPP PDI Perjuangan menilai.
BMI merupakan ormas partai yang mempunyai
Semangat juang ideologi Bung Karno.
Di mana hal ini sangat dibutuhkan oleh partai.
Dalam menghadapi pemilu di 2024 mendatang.
Karena saya anggap Banteng Muda adalah
Kumpulan para pemuda.
Yang punya semangat marhaenisme.
Dan juga semangat juang.
Serta mewarisi ideologi Bung Karno.
Jadi jangan kendorkan semangat kepemudaan.
Haruslah diteruskan sebagai suatu.
Dan semangat kebangsaan.
Hamka Haq berharap Banteng Muda Indonesia.
Dapat menjadi pilar kekuatan partai.
Dalam membawa bangsa Indonesia.
Ke arah yang lebih baik.
Melalui pengabdian dan pelayanan ke masyarakat.